Dia yang memaksaku untuk keluar istana.
Kalau tidak, aku akan.
Diamlah, Pamanah Rasa.
Bicaralah sesudah diizinkan.
Apa yang dikatakan Kakang?
Tidak ada gunanya aku membantah sekarang.
Hanya akan menjadi percekcokan tanpa ujung.
Lebih baik aku iakan saja.
Lantas apa yang membuatmu pergi keluar dari istana?
Matur pangapunten, Kanjeng Rama.
Aku hanya ingin melihat keadaan rakyat Galuh.
Putraku Pamanah Rasa.
Tujuanmu itu baik.
Tapi saatnya tidak tepat.
Dan caranya pun salah.
Di luar sedang banyak pemberontakan.
Dan keselamatan anggota kerajaan harus dalam pengawalan ketat.
Kamu mengerti kesalahan.
Mengerti, Kanjeng Rama.
Aku siap menerima hukuman.
Seorang lelaki sejati harus berani bertanggung jawab terhadap kesalahannya.
Hukuman apa yang layak diterima putraku ini?
Tapa Brata beberapa hari.
Itu hukuman yang pantas untuk Raden Pamanarasa.
Raden perlu merenungi kesalahannya.
Aku setuju dengan pendapatmu, Ki.
Apa kamu dengar, Nak?
Dalam keadaan apa pun, kamu tidak boleh pergi dari tempat itu tanpa seizin ramamu ini.
Baik, Kanjeng Rama.
Aku siap melaksanakannya.
Izinkan aku bertemu dengan anakku Pamanah Rasa, Kakang Prabu.
Kalaupun dia memang harus dihukum, kenapa harus di ruang semedi?
Pasti menakutkan buat seorang anak kecil seperti dia berada di ruangan hening.
Yang tidak ada seorang pun.
Putra kita lebih kuat dari yang kamu kira, Dinda Dewi.
Tapi Kakang, kenapa harus di Wisma yang terpisah dari istana?
Kenapa tidak di istana ini saja?
Di ruang pribadinya.
Setidaknya aku masih bisa mengawasinya.
Namun ini semua aku lakukan bukan untuk menghukum.
Tapi untuk mengajarkan dia sikap-sikap kesatria.
Dan juga untuk mendidiknya.
Agar dia bertanggung jawab terhadap kesalahannya.
Jadi tenanglah, Dinda.
Janganlah kamu terlalu mencemaskannya.
Ada apa Gusti memanggil hamba?
Prabu untuk tapa brata di ruang semedi.
Tentu kau tahu apa yang harus kau lakukan.
Jangan sampai gagal.
Kebakaran! Kebakaran! Kebakaran! Kebakaran!
Raden, ayo kita keluar.
Tidak mau, Paman.
Rama Prabu melarang aku untuk keluar dari sini dalam keadaan apa pun.
Aku seorang kesatria.
aku harus membangun
Kewajibanku.
Pangapunten Gusti Prabu.
Hamba ingin melaporkan.
Kalau tempat semedi Raden Pemanah Rasa.
Tapi Patipuri dan beberapa prajurit.
Sedang berusaha untuk memadamkan api.

Aku
berpemhermosa tentang fungsi
Putra.
Keluarlah dari sini.
Ini.
Rama sudah mengizinkan.
Hatur nuhun, Kanjeng Rama.
Hatur pangapunten, Gusti Prabu.
Bagaimana ini bisa terjadi, Ki?
Hamba tidak tahu.
Tiba-tiba ruang semedi Raden Pemanah Rasa terbakar.
Selidiki penyebab kejadian ini.
Wah!
Cepat pergi dari sini sebelum prajurit lain datang.
Dasar prajurit tidak berguna.
Menghabisi satu orang penyusup saja kalian tidak becus.
Kalau ada apa-apa dengan Raden Pamanah.
Rasa kalian akan dihukum.
Kembali ke pos kalian.
Aku sungguh prihatin dengan keadaan istana saat ini.
Kenapa ada penyusup yang berhasil lolos masuk ke dalam istana?
Lalu mengancam keselamatan putraku Pamanah Rasa.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Hamba turut prihatin dengan keadaan ini.
jangan lupa like share dan subscribe